Mau ngasih tahu sesuatu sama mama dan papa.
Kalau tadi tuh Tristan sempat ke kosannya Kinar.
Cuman akhirnya Kinar itu bisa jaga diri.
Kinar gak kasih masuk Tristan ke kosannya.
Jadi mereka ngobrol di luar.
Nah, kan ada teman Boy di situ si Zaki.
Jadi Zaki itu bisa mantau mereka lagi ngapain.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah sudah mengabulkan doa.
Tetap mempertahankan pernikahan.
Dan papi sudah menemukan solusi.
Agar kamu dengan Adriana.
Bisa mungkin lebih baik.
Reva dan Adriana tidak tinggal dalam satu rumah.
Emangnya kenapa, Pi?
Mama Adriana gak bisa nerima Reva.
Dia nggak mau tinggal.
Satu rumah sama Reva.
Kalau emang Mama Adriana mencintai Papi dengan tulus.
Harusnya dia bukan cuma nerima papi aja.
Tapi dia juga bisa nerima Reva sebagai anak papi.
Biar nanti papi yang akan menguruskan.
Papi cuma pingin kasih satu kali.
Satu kali kesempatan lagi buat Mama Adriana.
Ya, semua itu terserah kamu.
Apa kamu ingin melihat papi bahagia?
Ya, biarkan papi mengurus masalah papi sendiri.
Papi tidak akan menghalangi kamu untuk dekat dengan Boy.
Bahkan papi akan memperbaiki.
Hubungan papi.
kamu harus berhati hati
Serius?
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati
kamu harus berhati hati

iya aku serius
Tapi masalahnya ya, Boy.
Tapi juga kasih kesempatan kedua buat Adriana.
Kayaknya papi itu gak mau cerai gitu aja deh dari Adriana.
Kalau udah kayak gitu sih kamu udah gak bisa ngapa ngapain lagi.
Ya untuk sekarang sih mungkin.
Kamu cuma bisa berdoa.
Semoga aja Adriana bisa berubah.
Dan Adriana bisa benar-benar mencintai papi kamu.
Kalau masalah itu aku ragu banget ya, Boy.
Karena aku tuh kenal banget Adriana tuh kayak gimana.
Kalau misalnya dia lagi ngomongin tentang papi depan aku.
Itu deh baru kelihatan belangnya Adriana.
Kamu gak boleh seyakin itu dong.
Kepastian itu hanya ada di tangan Allah.
Dan kalau misalnya Allah berkehendak.
Untuk bikin Adriana jadi orang yang lebih baik.
Cuman kalau Allah gak berkehendak.
Tetap Adriana di jalur yang salah.
Jadi orang yang lebih baik.
Iya sih ya, Boy.
Terus gimana dong?
Jadi aku berdoa aja.
Besok kan pengumuman kelulusan.
Gimana? Kamu udah siap?
Aku sih ngerasa pengen cegah teman-teman deh.
Di jalanan lah.
Ribut ribut lah atau apalah.
Soalnya kan itu gak baik.
Oh iya, bener sih, Boy.
Atau nggak gini aja.
Aku punya ide.
Gimana kalau kita coret coretannya?
Di buku aja.
Kayak buku memo gitu.
Jadi kita bisa tulis pesan.
Dan kesan kita buat teman kita.
Jadi nggak harus coret-coret baju kan?
Nah, boleh tuh, Ref.
Yaudah kalau gitu nanti.
Aku suruh Mang Diman beliin buku yang lumayan gede kali ya.
Kamu mau nitip gak?
Eh, mendingan gak usah deh, Boy.
Mendingan aku aja nanti yang suruh Bisurti beli buku memonya.
Engkau yang Maha Melihat.
Hamba tidak bisa melihat bagaimana keadaannya Kinar.
Yang jauh dari hamba.
Hambamu mohon lindungilah Kinar.
Dari segala kejahatan.
Semoga Engkau selalu menjaga Kinar.
Agar bisa menjaga dirinya sendiri.
Agar selalu berada di jalanmu ya Allah.
Agar Kinar benar-benar terhindar.
Dari keburukan orang-orang di sekitarnya.
Gua beraksi. Surprise. Eh, kok tumben?
Datang nggak bilang-bilang? Ya namanya juga surprise. Ini aku buatin kamu.
Kan aku tahu kamu.
Sempat keluar untuk beli makanan.
Ya udah, ini aku bawa makanannya dua supaya kita bisa makan berdua.
Kita makan yuk.
Yaudah, tapi makannya di luar aja ya.
Kenapa harus di luar? Malu tau diliatin orang.
Kenapa nggak di dalam?
Kalau kita makan berduaan di dalam.
Terus nanti orang mikirnya ngapain.
Ntar malah fitnah lagi.
Iya juga sih ya.
Aku udah beli piring dua buat kita.
Salah juga nih gue awal pura-pura baik.
Jadi susah gue ngerjain Kinar.
Gua laporan dulu aja sih sama.
Si Tristan datang ke kosannya si Kinar. Ini lagi ada di sini nih sekarang nih.
Tapi alhamdulillahnya si Kinar gak ngebiarin si Tristan buat masuk ke kamarnya.
Ya, jadi kita nggak usah terlalu repot-repot banget, Sam.
Kalau gitu lo pantau mereka terus ya.
Aman, aman, cuma aman.
Udah tugas sebagai agent itu harus memantau targetnya.
Mama kan cuman mau ngajak papa istirahat.
Sudah waktu untuk istirahat, ya enggak?
Boy sih mau ngasih tahu sesuatu sama mama dan papa.
Kalau tadi tuh Tristan sempat ke kosannya Kinar.
Cuman akhirnya Kinar itu bisa jaga diri.
Kinar gak kasih masuk Tristan ke kosannya.
Jadi mereka ngobrol di luar.
Nah, kan ada teman Boy di situ si Zaki.
Jadi Zaki itu bisa mantau mereka lagi ngapain.
Terima kasih ya Allah.
Sudah mengabulkan doa hambamu ini.
Ada berita yang lebih bagus lagi nih, Ma.
Jadi papinya Reva udah setuju kalau Boy dekat sama Reva.
Yes, ini baru namanya cocok.
Berarti kesabaran kamu itu terjawab.
Iya sih, Pa.
Kok pakai cuman?
Papanya Reva itu kasih syarat ke Reva.
Lah gak cocok dong, kok pakai ada syarat.
Syaratnya kalau Reva itu nggak boleh ikut campur urusan papinya.
Sama ibu tirinya.
Balikan lagi sama ibu tiri yang Reva suka cerita ke mama itu.
Gak cocok atuh.
Padahal Reva tuh tahu.
Mami tirinya itu kan punya niat jahat sama papinya.
Udah terlanjur cinta kali ya.
Kalau udah urusan cinta.
Iya sih, susah, Boy.
Kayak papa tuh cinta sama mama.
Udah tua aja masih cemburu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok lo di sini, Boy?
Soalnya nyokap gue tahu. Pasti kalau makanan.
Ini lumayan banyak kok. Dan.
Gue tuh selalu berdoa supaya Allah selalu melindungi lo.
Yaudah kalau gitu gue cabut ya. Gue harus buru-buru ke sekolah, takut kesiangan.
Nih, makan ya.
Yaudah, thank you. Salam buat tante ya.
Lo lihat, hari ini gue bisa ngelakuin sesuatu, Kinar.
Kurang ajar. Tapi gue harus tenang. Gue jangan nunjukin cemas depan Tristan.
Dan lo jangan coba macam-macam sama gue. Paham?
Lu juga jangan coba macam-macam sama gue. Ya.
kamu lagi mau keluar selamanya